Halo, saya Christopher Aditya, biasa dipanggil Pangya dari Timnas Rugby Indonesia.
Today's practice kita akan belajar mengenai tiga teknik, di mana ada passing atas,
Passing bawah sama grabber kick. Passing itu cara megang bolanya, taruh tangan, misalnya kita mau
Passing ke arah kanan, taruh tangan kanan kita di depan, di pas di tengah-tengah, jangan terlalu.
Di belakang, jangan terlalu depan. Itu fungsinya karena kalau ditaruh di belakang, bola itu nggak
Bakal lurus, jadi bakal ke mana-mana bola ini. Jadi taruh tangan kanan di depan, di tengah, dan
Yang tangan kirinya itu hanya untuk kayak mengarahin bolanya itu ke mana sesuai targetnya.
Dan yang terakhir itu kunci pinggangnya, jangan sampai pinggangnya itu ke mana-mana, biar ada.
Impact-nya juga buat passingnya itu sendiri. Jadi ini contoh passingnya.
Tangannya udah bener di pas di tengah. Habis itu tangan kirinya dia untuk ngarahin.
Bolanya ke mana? Temennya kita udah kasih target, target di mana kita harus passing.
Bola itu sama pinggangnya jangan lupa dikunci.
Nah, tangannya ini dia juga udah bener. Kita harus follow through bolanya biar bolanya lurus.

sekarang ada dari bawah passingnya dari bawah
Passing dari bawah.
Itu jadi begitu ada scrum half.
pasing dari bawah itu
jadi begitu ada scrum half
Itu biasanya bola kan.
Digelinding dari bawah dan kita harus memulai passing itu.
Dari bawah. Contohnya.
Posisinya badan kita tetap tegak.
Arahin ke teman kita.
Habis itu kita beratin badan kita ke kanan.
Posisi pegang bolanya.
Sama seperti yang tadi passingnya.
Seperti itu passing yang kedua. Oke.
Sekarang yang ketiga, di mana skillnya adalah
Jadi grabber ini kita lakuin di saat
Misalnya kita udah nggak bisa passing kanan atau passing kiri.
Ini biasanya keadaan.
Udah kepepet kita ngelakuin ini.
Jadi caranya tuh bolanya.
Ditaruh ke depan, terus.
Kita tendang itu kena di ujung bolanya sini.
Menggunakan punggung kaki juga.
Jadi boleh ya?
Terus kita lari.
Silahkan mencoba di rumah.
Dan jangan lupa support terus.